Sebelumnya Presiden terpilih Prabowo Subianto berkunjung ke kantor DPP PKB.
Pada kunjungan ini dilakukan usai KPU menetapkan dirinya bersama Gibran sebagai presiden dan wakil presiden terpilih.
Di kantor DPP PKB, Prabowo bilang pihaknya membuka peluang kerjasama dengan PKB.
Prabowo menambahkan kerjasama ini dilakukan untuk kepentingan bangsa dan negara. Penyampaian pernyataan bahwa PKB ingin.